Jakarta Pusat Kamis siang. Zumi didakwa menerima gratifikasi lebih dari 40 miliar rupiah.
Selain itu, ia juga didakwa menerima 177 ribu dolar Amerika, 100 ribu dolar Singapura, dan satu unit mobil Alphard.
Menurut jaksa, Zumi menerima uang melalui orang dekatnya, Apif Firmansyah, sebesar 34,6 miliar rupiah.
Dan Asrul Pandopotan Sihotang yang merupakan orang kepercayaan Zumi sebesar 2,7 miliar rupiah.
Serta uang 147.300 dolar Amerika dan satu unit Toyota Alphard.
Selain itu, Zumi juga menerima uang dari Kepala Dinas PUPR Jambi yaitu Arfan sebesar 3 miliar rupiah.
Ribu dolar Amerika dan 100 ribu dolar Singapura.
Terdakwa memerintahkan Dodi Irawan untuk berkoordinasi dengan Apif Firmansyah.
Terkait pengaturan proyek di Dinas PUPR tahun anggaran 2017.
Untuk mengatur proyek tersebut, Apif Firmansyah meminta Dodi Irawan dan Muhammad Imanuddin alias Iim.
Mengumpulkan uang fee atau ijon dari para rekanan.
Menindaklanjuti perintah terdakwa untuk mengumpulkan uang fee dari para rekanan.
Apif Firmansyah, Dodi Irawan, serta Muhammad Imanuddin alias Iim.
sejak bulan september dua ribu enam belas sampai bulan april dua ribu tujuh belas
Dengan bulan Mei 2017 berhasil mengumpulkan uang fee atau izin proyek tahun anggaran 2017.
Dari para rekanan yang keseluruhan mencapai sejumlah 33 miliar 404 juta rupiah.